Ya pemirsa, Hari Ibu yang diperingati hari ini tentu sekarang ini ya banyak sekali dari Anda yang mencoba untuk mengucapkan kalimat-kalimat tersayangnya untuk ibu tercinta.
Tetapi sementara itu kita akan coba untuk bawa Anda dulu mengingat kembali tentang bayi kembar 5 dari Cirebon, Jawa Barat.
Saya bisa membayangkan bagaimana sulitnya ibu ya membesarkan lima anak sekaligus begitu.
Wow, iya ya, karena mereka pasti tidak mudah ya, kedua orang tua ini pasti tidak mudah.
Apalagi sudah ada kembar lima, ada kakaknya lagi.
Nah, bagaimana ibu ini mampu melakukannya? Kita lihat liputannya.
Seperti inilah kesibukan Leli Solihati, warga perumahan Safir, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Hari-harinya dihabiskan untuk kelima putra kembarnya, Abid, Izul, Ukail, Ezra, dan Oksi, yang menginjak usia 1 tahun.
Sementara anak sulungnya Sakira berusia 3 tahun.
Tidak mudah memang mengasuh 5 bayi sekaligus dan seorang balita.
Dibantu tiga orang pengasuh, Leli sudah paham kebiasaan bayi-bayinya.
Di saat memandikan yang satu, bayi yang lain menangis.
Memberikan susu pun terkadang dilakukan sekaligus untuk beberapa bayi.
Ia juga harus sabar menyuapi bayi-bayinya.
Ada yang mudah disuapi, tapi ada juga yang lebih suka bermain.
Tentu Leli tetap mencurahkan perhatian kepada anak sulungnya dan sang suami, Habibie Ahmad Akbar.
Cuman intinya kan kita perlu kesabaran yang ekstra.
Kayak membagi ke anak-anaknya itu juga lebih harus apa ya, harus kayak lebih adil lagi gitu ya.
Bagi Habibie sang ayah, sosok istrinya merupakan ibu yang luar biasa.
Sang istri memberikan seluruh tenaga dan pikiran untuk keenam anak mereka.
Saya sih melihatnya.
Sosok istri ya pokoknya sangat luar biasa lah.
Karena dia itu benar-benar diberikan oleh Allah untuk diberikan kepercayaan ngurus 5 anak plus satu anak.
Dan dia bisa melewati itu dari mulai perjuangannya itu dari mulai dia hamil sampai dengan melahirkan.
Itu suatu perjuangan yang sangat luar biasa buat saya sebagai seorang.
Ibu ya. Juga sebagai seorang istri.
Meski menyita waktu dan tenaga, bagi Leli Solihati memiliki banyak anak merupakan anugerah Tuhan yang luar biasa.
Nah, lewat sambungan Skype kita akan langsung saja ya ngobrol dengan Ibu Leli dan juga Pak Habibie, orang tua baik kembar lima di Cirebon, Jawa Barat.
Semoga hubungan komunikasinya lancar.
Ibu Leli, selamat pagi, good morning.
Ibu Leli, bisa mendengar kita di studio?
Ibu Leli itu.
Iya, halo, selamat pagi Mbak Dania, Mas Prabu.
Ibu lagi sama anak-anaknya ya, itu bisa disebutkan nggak nama anak-anaknya siapa saja?
Ini.
Yang pertama.
Yang mana?
Yang mana, Bu Leli?
Saya ingat namanya aja, tapi kalau ingat mukanya ini di kembar lima di depan Ibu Leli di sini tidak bisa membedakannya begitu kan.
Tapi kalau misalnya membagi kegiatan sehari-hari Ibu Leli nih, saya nggak bisa bayangin sih.
Punya anak satu aja belum bisa mengerti bagaimana menjaga mereka, dengan lima anak seperti ini, kembar lima, bagaimana Bu Leli?
Jadi kan saya di sini apa kegiatan.
Saya sehari-hari di rumah gitu, jadi ada yang ngebantuin juga, kayak babysitternya juga di rumah ada tiga, dibantuin juga sama kayak keluarga.
Gitu. Dari orang tua dibantuin tiap hari sih ada, selalu ada yang.
Ibu Leli, ini kan Hari Ibu ya, selamat Hari Ibu.
Ibu Leli sendiri bagaimana mau mengucapkan untuk ibunya Ibu Leli dan juga tentunya sebagai ibu buat anak-anak ibu sendiri bagaimana Ibu?

Oke, intinya kita ucapkan selamat Hari Ibu ya, Ibu Leli. Untuk Ibu Leli, orang tua Ibu Leli, intinya untuk seluruh ibu-ibu yang ada di dunia ini ya.
Iya, salut nih untuk Ibu Leli ya yang apa namanya punya anak kembar lima dan juga satu anak sulung ya, jadi ada enam semua.
Anaknya gitu. Wow, itu tadi saya katakan, satu orangnya saya belum bisa membayangkan bagaimana, tapi itu dia hebatnya ibu ya.